Bursa bakal calon gubernur DKI Jakarta semakin ramai setelah Bupati Batang Yoyo Rio Sudibyo.
Santer dikabarkan akan maju dalam Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Beberapa partai politik juga sudah menemuinya walaupun tidak secara terang-terangan menyatakan.
Akan mengusungnya sebagai calon gubernur ataupun wakil gubernur DKI Jakarta.
Ditemui saat menghadiri diskusi soal kepemimpinan daerah di Jakarta Pusat, Yoyo membenarkan kabar itu.
Beberapa partai politik sempat menemuinya, di antaranya ada PKS, kemudian P3.
Namun hingga saat ini Yoyo ingin fokus menyelesaikan jabatannya sebagai Bupati Batang sampai tahun depan.
Kesiapannya saya setelah selesai dari Batang, saya konsentrasi full sekarang adalah menyelesaikan janji sumpah saya di Batang.
Yang tinggal 6 bulan lagi.
Persen saya dagang.
Kalau 1% saya harus melanjutkan kiprah saya menjadi leader, menjadi pemimpin di mana pun.
Ya, saya akan lakukan dengan baik karena itu saya yakin takdir Allah.